Seorang tersangka bandar narkoba jaringan internasional antara pulau di Kepulauan Riau berhasil dibekuk oleh anggota Direktorat Reserse Narkoba Polda Kepulauan Riau.
Dari tangan tersangka, petugas menyita sabu-sabu seberat 228 gram.
Penangkapan berlangsung dramatis karena tersangka berusaha kabur dengan melompat ke laut.